Sementara itu, jembatan penyeberangan orang di shelter busway Transjakarta Jembatan Gantung Daan Mogot, Cengkareng, Jakarta Barat terputus.
Kondisi ini membuat jembatan tidak dapat digunakan untuk menyeberang.
Jembatan penyeberangan orang di Jalan Daan Mogot, Cengkareng, Jakarta Barat ini hingga kini belum dapat digunakan.
Kerusakan jembatan di shelter busway Transjakarta Jembatan Gantung ini terjadi akibat tertabrak truk kontainer September 2018 yang lalu.
Para pengguna jalan khususnya penumpang bus Transjakarta terpaksa harus menyeberangi Jalan Raya Daan Mogot dengan berhati-hati karena harus menghindari kendaraan bermotor yang melintas dengan kecepatan tinggi.
kondisi ini membuat jembatan tidak dapat digunakan untuk menyeberang
Kurang kendalanya, saking banyaknya motor aja. Jadi nggak ada yang mau ngalah buat orang jalan kaki. Warga berharap pemerintah DKI Jakarta segera memperbaiki jembatan penyeberangan orang ini sehingga dapat kembali memberi keamanan bagi warga.